Saya cuma karena kenakalan.
Kalian semua sudah siap. Bu, seminggu kok sampai.
Hari, Munir. Selamat siang. Selamat siang, Bu. Nir, gimana, Nir?
Tenang aja, Cing. Semua bisa diatur, ya nggak?
Iya, sip. Besok sore aku ke rumahmu ya. Mau apa? Kamu mau tahu soalnya kan?
Gimana nih? Kok soalnya lain? Gue sendiri nggak tahu.
Padahal itu yang semalam aku ambil dari mejanya. Baik kamu.
Waktunya sudah habis. Tapi sebelum Ibu
Mengumpulkan pekerjaan kalian, Pak Sanusi ingin menceritakan sesuatu. Silakan, Pak.
Setelah Pak Marta keluar dari sekolah kita ini.
Kita sangat beruntung mendapatkan seorang ibu guru.
Yang dengan sukarela mau ditempatkan di desa terpencil seperti ini. Itu semua.
Untuk tujuan yang mulia, yaitu untuk mencerdaskan bangsa.
Soal ulangan, kemudian.
Dan semalam anak itu mencuri soal-soal ulangan lagi.
Tapi sayang, rupanya dia dan teman-temannya kecewa.
Karena soal-soal yang keluar dibuat lain sama sekali.
Sekarang, siapa yang masih mempunyai soal-soal ulangan, salinannya ataupun fotokopiannya?
Harap menyerahkannya ke depan kelas.
Dan apabila dalam waktu 3 hitungan belum juga ada yang menyerahkannya ke depan kelas,
Maka terpaksa Bapak akan geledah tasnya satu persatu.

di subhistan gegendak
Masih ada seorang lagi yang belum menyerahkannya ke depan kelas.
Kalau begitu Bapak beri waktu 1 menit.
Terima kasih, Munir.
Apakah pantas Bu Imas mempermalukan anak saya di depan teman-temannya?
Apakah perlu sebagai seorang pendidik, Ibu mempermalukan anak saya cuma karena kenakalan kecil yang dilakukannya?
Apakah dua kali mencuri soal
Ulangan dan menyebarkannya kepada teman-temannya, itu ibu anggap masih kenakalan kecil.
Ibu boleh saja menegurnya.
Tapi kan ada cara lain yang lebih baik daripada menggeledah dan menelanjangi dia di depan kelas seperti maling.
Menelanjangi dia di depan kelas.
Dari mana Ibu dengar cerita sehebat itu?
Pak Sanusi cuma meminta dia dan kelima teman-temannya menyerahkan fotokopi soal salinan ulangan itu ke depan kelas.
Itu saja, Bu.
Apa kami tidak boleh bertindak begitu?
Saya kan tidak bisa menghalangi kekuasaan ibu sebagai seorang guru.
Cuma untuk apa ibu tinggal di sini kalau cuma akan merepotkan anak saya?
Kalau memang ibu menilai tinggalnya saya di sini malah merepotkan anak ibu.
Kiranya sudah waktunya bagi saya untuk mencari tempat yang lain.
Sulit bagi saya.
kita tidak mungkin menemenai orang lain
Lambat.

Hari dia menyindir bahwa semenjak saya tinggal di rumah itu anaknya jadi tidak betah.
Padahal anak itu doyan keluyuran malam sejak dulu, Pak.
Saya, Pak. Saya sudah merepotkan Pak Kades. Kalau sekiranya tidak ada tempat lain buat saya tinggal.
Di desa ini. Apa tidak lebih baik saya pulang saja ke Bandung? Maaf, Pak.
Ini saya katakan karena saya betul-betul tidak ingin menjadi
Kami sebagai kepala desa sekaligus ketua yayasan sekolah itu, Bu, mohon maaf atas apa
Saja yang telah terjadi. Kami di sini semua menginginkan Bu Imas itu dapat perlakuan.
Baik. Bahkan bersyukur mendapatkan pendidik seperti Ibu.
Begini, Bu.
Saya waktu 1-2 hari untuk mencari rumah dengan keluarga yang lebih baik, di mana ibu bisa.
Tinggal. Saya tidak tahu apakah tawaran saya ini pantas ditanggapi atau tidak. Sejak tadi saya
Bertanya-tanya dalam hati saya. Sebagai sahabat, bolehkah saya memberikan jalan keluar?
Dengan meminta Bu.
Bebas.
Untuk tinggal di sini untuk sementara. Kebetulan masih ada kamar kosong di belakang sana.
Apa kehadiran saya